Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah mempersiapkan daging sapi bersubsidi.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menjamin
Daging sapi subsidi Pemprov DKI yang nantinya akan dipasarkan.
Dalam bentuk daging beku ini merupakan pilihan tepat dan lebih sehat.
Penyediaan daging subsidi ini dilakukan untuk menanggapi lonjakan harga daging sapi di pasaran.
Yang menembus harga Rp120.000 hingga Rp130.000 per kilogram.
Ahok menegaskan daging sapi bersubsidi Pemprov DKI Jakarta nantinya akan dibanderol dengan harga Rp39.000 per kilogram.
Sasaran pemasarannya adalah penghuni rusun pemegang kartu Jakarta Pintar.
Pekerja harian lepas, serta petugas sarana dan prasarana.
Sedangkan untuk umum akan dibanderol dengan harga Rp89.000 per kilogram.
Dengan menggelontorkan dana sebesar Rp7,4 miliar.
Untuk total daging subsidi sebanyak 175 ton.
Pemprov DKI Jakarta berharap dapat membantu menekan harga daging sapi yang melonjak di pasaran.
Daging kita nggak punya banyak, tapi kita akan jual 39.000.
Ribu itu buat yang KJP atau penghuni rusun.
Beku, beku. Beku lebih sehat.
Kamu kalau makan di restoran Jepang mahal beku.